Masih di CNN Indonesia Sport, raihan medali emas SEA Games beberapa tahun belakang.
Belum mampu menghentikan asa dua pejudo Indonesia untuk kembali mendapatkannya di SEA Games Filipina November mendatang.
Ni Kadek Ani Pandini dan Iksan Apriyadi menjadi pengemban tugas penuhi target dua emas dari tim judo Indonesia.
Dan informasi menarik berikut sekaligus menutup CNN Indonesia Sports malam ini.
Update selalu informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sports.
Saya Sarah Ariyanti pamit undur diri, selamat malam dan salam sports.
Saya, Ni Kadek Ani Pandini.
Judo Indonesia min kelas 57 kg putri, asal Bali.
Nama saya Iksan Apriyadi, saya atlet judo Indonesia, berasal dari Singajaya Garut.
Saya main di kelas 73 kg putra.
Saya mulai ikut judo tahun
2004 itu sudah mulai ikut pertandingan di daerah.
Tahun 2007 sudah panggil pelatnas.
Waktu itu umur saya 13 tahun, kelas 2 SMP.
Mulai ikut judo saya dari SMP, kelas 1 SMP.
Dulu saya sebenarnya SD-nya di Garut, saya belum pernah mengenal judo.

Saya ikut sama kakak.
Ibu saya. Dan.
Di situ ada saudara saya yang ikut judo juga.
Dari situ saya mengenal judo, ikut judo.
Kalau untuk target sih emang semua pelatih, pengurus.
Karena saya udah di kemarin mendapatkan medali emas.
Jadi saya harus SEA Games berikutnya harus bisa dapat emas lagi.
Ya beban sih, tapi ya gimana lagi harus saya jalani.
karena saya mencintai judo
Karena saya mencintai.
karena saya mencintai judo
Kalau saya hanya maunya memang mau juara, cuman saya ikut judo saya enjoy.
Jadi pengen terus lebih, lebih, lebih pengen buat sejarah baru untuk Indonesia.
Jadi tergantung sebenarnya mereka itu emas, asalkan kalau modal fisik teknik sudah bagus, tinggal mental aja.
Maksudnya mental itu bukannya dia takut.
Tapi mental kehidupan pribadi mungkin ya.
Kalau mereka selesai semua, saya yakin itu luar biasa.
Emang berat sih meninggalkan kedua anak.
dulu saya udah dua ribu tiga belas saya belum menikah dulu
Saya belum menikah dulu. Emang.
Di situ saya 2015 baru menikah.

Di situlah saya merasa.
Beratnya di situ.
beratnya di situ ya
Kalau masih single, saya ya bebas ya.
Nggak terlalu, nggak bercabang pikirannya.
Kalau sekarang kan udah berkeluarga, jadi kita ada bercabang gitu pikirannya.
Di sini. Kalau kita berpikir jenuh ya pasti jenuh ya.
Cuman karena ya hampir 12 tahun saya di sini.
Mungkin jenuh, bosan.
mungkin jenuh bosan
Bikin.
Tapi ingat ada teman-teman, ada rekan-rekan pelatih yang
Itu kayak mentor ya.
Dia apa ya, menurut saya itu dia panutan.
Jadi kalau di putri itu kalau nggak ada panutannya.

Maksudnya kalau secara kehidupan pribadi ya di asrama itu.
Kalau ada Ani tuh nggak tahu kenapa itu pengaruhnya besar banget. Gitu.
Jadi dia bisa ngasih efek yang bagus lah buat junior-juniornya.
Kalau sebelumnya juga saya baru masuk atau junior-junior baru masuk ke sini.
Saya udah bicarakan, kita kumpul bareng.
Kalau ada yang bagus dari saya boleh ditiru.
Kalau enggak ya nggak usah ditiru.
kalau nggak ya nggak usah dipiru

Mereka salah satu komponen yang bisa bikin saya juara.
Karena tanpa mereka saya juga nggak akan bisa juara.
Judo di sini saya banyak mengenal senior-senior, rekan-rekan.
Jadi banyak sekali saudara-saudara.
Pergaulan di dalam judo banyak hal-hal yang bisa memberikan jalan buat saya untuk maju berprestasi.
Kalau saya sih ya kekuatan terbesar itu Tuhan, keluarga, sisanya ya teman-teman di sini.
Sama pelatih dan para pengurus.
Motivasi tertinggi dari keluarga.
Ya, mau ngangkat nama keluarga.
Kenapa bisa gitu ngelahirin orang seperti saya?
Selagi saya masih kuat dan masih dibutuhkan, saya mungkin akan terus.
Modal saya semangat dan pantang menyerah.